Dikhawatirkan penyakit mulut dan kuku yang ada pada hewan ternak.
Keterbatasan listrik sebenarnya bukan masalah baru.
Itu kan masih butuh waktu sampai orang kemudian mendapatkan manfaat itu.
Agar bisa sampai tujuan dengan selamat. Aulia Wardani, Galuh Prestisa, Jakarta.
Di Taman Kupu-Kupu Gita Persada.
Kotoran-kotoran yang tampak di permukaan air ini nantinya disingkirkan.
Ini hanya bisa ditemukan di pesisir timur Jawa Timur.

Itu kayak seru aja sih liat apa namanya vibesnya SMA 3 kayak supporternya.
Kita bisa berputar di wahana biang lala dengan ketinggian puncak
Sesuatu hal yang nggak bisa kita ingkari ya, karena bukan hanya dalam konteks pengadaan uang.
Kan transisinya cukup lumayan jauh juga kan dari sma ke kuliah kan sebenarnya.
Pengunjung asal Jakarta sengaja berkunjung ke Cirebon untuk mengunjungi Museum Batik dan juga berbelanja batik.
Di Mandalika, apakah itu sudah didata dan negara terdekat mana saja
Seperti Jawa, Bali, Sulawesi, Kalimantan, hingga Papua.
Ada 2 juta orang Indonesia yang berobat ke luar negeri.
Untuk hasil dari pendapatan dari unit usaha layanan internet ini.